Memanggil Bu Andin ke sini hanya untuk menghinanya.
Tanpa mempertanyakan apa keperluannya.
Sehingga Bu Andin pergi meninggalkan kelas.
Bu Andin pergi karena permintaan papa saya.
Sukses ngajarnya ya.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Lu lama banget sih.
Lo udah ditunggu tuh di ruang dekan.
Bu Tari dan dosen lainnya udah nunggu di situ.
Iya, ini makanya gue mau masuk nih.
Udah, hadepin aja.
Gue masuk dulu ya.
Apa itu teman kampusnya Andin yang selalu teleponin Andin?

Andin itu.
kayaknya dia keselakaan
agak ada per director
Anting sebelahnya ini tuh kayaknya ada di Mbak Andin deh, Tante.
Yang bener kamu.
Kalau Kiki nggak salah ya Tante, soalnya waktu itu Kiki lagi beresin barang-barangnya Mbak Andin.
Terus Kiki lihat anting ini di kopernya Mbak Andin.
Kok bisa ya pasangan antingnya Bu Sarah ada di kopernya Bu Andin?
Oh iya Ki, kamu coba terus ya buat buka cincinnya.
Tadi kan kata orang toko perhiasannya cincinnya harus dipatahin dulu.
Saya nggak enak sama mama kalau sampai ngerusak cincinnya itu.
Jadi saya minta tolong ya sama kamu.
Kamu cari cara lain buat ngelepas cincin itu, ya.
Kita emang.
Ditakdirkan berjodoh, Mas.
Tapi kalau misal kenyataan juga enggak apa-apa.

Iya, sama-sama. Nih kuncinya.

Terima kasih banyak ya.
Ya. Makasih ya.
Ini ya, Pak.
Kembaliannya, Pak.
Nggak usah, ambil aja.
Terima kasih, Pak. Ya, siap.
Gimana kondisi Andin di kampus ya?
Apa dia dapat teguran karena ninggalin kelasnya tadi?
Kasian juga kalau dia sampai diskors.
Apa gue susulin aja ke kampus ya?
Papa sudah di lobi di kantor kamu nih.
Kamu di kantor sekarang?
Saya lagi di jalan.
Kebetulan acara Rena yang cooking class juga baru selesai.
Ya udahlah, gue ke kantor aja.
Gak enak juga kalau Papa sudah nungguin lama.
Semoga aja Andin gak apa-apa di kampus.
Ya, silakan masuk.
Silakan Bu Andin.
Terima kasih, Pak.
Baiklah, kita langsung ke pokok permasalahan.
Kenapa tadi Bu Andin meninggalkan kelas tanpa izin?
Ibu kan tahu hal seperti itu melanggar peraturan kampus ini.
Sebagai dosen baru dan juga dosen.
Seharusnya Bu Ani itu bisa lebih menunjukkan sikap yang lebih baik.
Dan komitmen dalam pekerjaan.
Semestinya Bu Andin bersyukur.
Ibu sebagai seorang mantan napi.
Tapi masih bisa diterima kembali.
Jadi dosen di sini.
Maaf Bapak Ibu.
Kalau saya sudah mengganggu pembicaraan Bapak Ibu sekalian.
Apa Bapak dan Ibu sekalian?
Memanggil Bu Andin ke sini.
Hanya untuk menghinanya.
Sehingga Bu Andin pergi meninggalkan kelas.
Bu Andin pergi karena
Kepala.
Yayasan.
bukan agar bisa
saya harus pergi
Salah kan? Soalnya.
saya harus pergi
Menolaknya.
Bukan begitu, Bu Andin?
Kalau ada yang nggak percaya,
Lain kali kalau mau minta tolong sama Bu Andin.
Harus ada izin tertulis kepada dekan dan dosen senior.
Bukan begitu, Bapak Ibu?
Kamu ngapain sih pakai bohong segala?
Ya udah sih, nggak apa-apa.
Lo selamat dulu.
Ya tapi tetap aja Kak, aku panik.
Aku juga baru tahu ternyata papa kamu itu ketua di yayasan universitas ini.
Ya gitu deh.
Gue terpaksa bawa-bawa nama bokap gue.
Makasih banyak ya, Kak.
Maaf lo udah ngerepotin.
Santai aja kalau sama gue, Din.
Sekarang lo cerita ke gue.
Kenapa lo tadi tiba-tiba pergi?
Dan siapa yang laki-laki yang nganterin lo tadi?
ada yang perlu papa bicarakan sama kamu
Pak.